Udah suka sama lagunya, terus jadi ngefans sama IU juga. Karena seumur sih basically.
Memang kita harus akui ada anggaran yang belum cukup.
Ada dua yang sebenarnya sudah memberikan masukan dan juga keras nampaknya.
Jadi murni memang karena Ibu ngeliat tadi toh.
Yang bahkan yang itu diusulkannya lucunya sama dua pihak.
Tadi kesehatan, kebugaran dan lain-lain.